Kompas Petang kami lanjutkan bersama saya Cindy Permadi.
Saudara, hari ini polisi memeriksa tiga rekan Peggy.
Ketiga rekan Pegi sore ini sudah tiba di Mapolda Jawa Barat.
Tiga saksi itu adalah Suharsono alias Bondol, rekan kerja Peggy.
Sandi Ibnu Zalil, sepupu Peggy yang juga rekan kerja Peggy.
Dan Suparman, paman Pegi sekaligus rekan kerja.
Sebelum diperiksa penyidik, Suharsono yang sejak awal yakin Peggy tak berada di Cirebon.
Saat peristiwa pembunuhan terjadi menceritakan saat malam kejadian setelah Suharsono baru tiba di Cirebon,
Dirinya melihat ada penemuan jasad di jalan.
Suharsono baru mengetahui bahwa yang meninggal atas nama Vina dan Eki.
Kejadian saya tuh pulang tuh sekitar jam 11 kurang atau lebihnya lah, turun di jalan tol.
Naik mobil Goodwill. Turun. Jalan.
Kaki di atas dia ada orang.
Di jembatan Talun itu? Di atas klepornya.
Saya lihat sebentar, capek sih langsung pulang lagi. Udah.
Tapi pada saat itu memang sedang ada seperti pembegalan atau kejadian kriminalitas seperti itu.
Papan doang. Enggak, itu kayaknya sih kecelakaan.
Belum, belum pernah hadir saya.
Nanti lihat saja nanti di persidangan kalau bersaksi di persidangan.
Tertangkapnya Pegi Setiawan yang disebut polisi sebagai buron satu-satunya dan terakhir.
Justru membuat kasus pembunuhan Vina Cirebon makin rumit.
Satu saksi dan saksi lain mulai bicara memberi informasi yang bertolak belakang.
Dengan kesaksian sejumlah orang yang mengaku sebagai saksi kunci, seperti Aep.
Salah satunya warga yang tinggal di sekitar lokasi kejadian pembunuhan Vina dan Eki, Samsuri. Ya.
Samsuri membantah pernyataan Aep yang menyebut melihat ada warung tempat berkumpulnya anak-anak motor.
Di depan tempat cucian mobil Aep bekerja pada tahun 2016.
Narapidana termasuk Pegi berkumpul sebelum Vina dan Eki dibunuh.
Kalau sepengetahuan saya, waktu 2016 itu posisi keadaan lokasi jalan ini sepi, Mas.
Nggak kayak ini sekarang ini rame, sepi itu.
Warung adanya di perapatan Man Madura itu.
Kalau yang lainnya ada Pak RW paling jam 7.
Lokasi depan bengkelnya.
Pencucian AF itu nggak ada warung sama sekali.
Nggak ada, bukannya nggak buka di sini nggak ada.
Saya tahu aja itu anak-anak sering nongkrong di sana di depan bengkel saya.
Pas kejadian itu anak-anak lagi pada kumpul di situ.
Saudara Pegi itu nggak ada ya waktu penangkapan itu?
Tapi waktu pas kejadian itu ada.
Melihat Pegi berada di lokasi kejadian juga dipertanyakan kuasa hukum teman Pegi.
Kuasa hukum mempertanyakan keberadaan Aep di lokasi kejadian hingga bisa menceritakan secara detail.
Kronologi awal mula pengejaran yang berujung pembunuhan Vina dan Eki.
Dalam peristiwa itu ada yang ada mukanya Peggy.
Yang kami ambil pada tahun 2015 hingga 2017.
Yang disebut saksi kunci sebagai lokasi awal mula pengejaran Vina dan Eki.
Dari peta yang didapat di depan tempat cuci mobil saksi kunci bekerja,
Terdapat beberapa warung semi permanen.
Namun sejumlah warga sekitar mempertanyakan kesaksian Aep.
Karena suasana di sepanjang jalur ini cenderung sepi pada malam hari.
Dan jarang digunakan sebagai tempat berkumpul pada malam hari.
ketika diangkat kemungkinan dia akan diangkat
Hari ini polisi memeriksa tiga teman Peggy.
Yang mengaku bersama Peggy di Bandung saat Vina dibunuh 8 tahun silam.
Lantas, apakah kesaksian teman Pegi dan barang bukti yang disiapkan ayah Pegi
Bisa membuat Pegi lepas dari jerat kasus pembunuhan?